Nah, ini buat penggemar buah yang satu ini nih, kita ada informasi terkait bazar durian khas lereng Gunung Semeru di kawasan Wonorejo, Lumajang yang diserbu warga pada Sabtu siang.
King of Fruit ya. Nah, ini ada berbagai jenis durian lokal laris manis dibeli oleh warga.
Bazar durian khas Lumajang ini diadakan oleh Dinas Pertanian Kabupaten Lumajang, Jawa Timur untuk memberikan kesempatan kepada petani durian memamerkan hasil panen mereka.
Berbagai jenis durian khas lereng Gunung Semeru Lumajang ditampilkan, seperti durian kembang mas, landak, dadapan, dan durian merah putih.
Tujuan dari bazar ini untuk memberi kesempatan kepada para petani khususnya untuk bisa memamerkan sekaligus menjual dari durian yang dihasilkan dari ladangnya yang mereka miliki.
Oleh sebab itu harapannya nanti bisa lebih murah lah dari yang ada di pasaran karena untuk promo sekaligus memperkenalkan dari produk yang mereka miliki.
Durian yang dijual merupakan durian masak pohon, sehingga terjamin kualitasnya.
Harganya pun cukup terjangkau, mulai dari Rp20.000 hingga Rp200.000 per biji.
Jadi kita mengandalkan durian lokal saja.
Dan ini yang ada di sini kita mengandalkan durian dari Desa Kencono.
Untuk antusias warga biasanya itu mencari durian lokal yang rasanya pahit manis.
Dari harga 25 ada yang
20, ada yang 45, sampai ada yang 200 ribu.
Kualitas yang baik serta rasanya yang enak membuat durian ini laris manis diburu warga.
Karena cuma ini saja yang disediakan untuk ngicipi.
Itu rasanya gimana?
Luar biasa, enak.
Ibu beli berapa tadi, Bu?
Mau beli berapa rencananya?
Beli berapa ya?
1113.
Bazar durian ini akan dilaksanakan selama 2 hari di kawasan Wonorejo Terpadu Lumajang.
Bagi Anda penggemar buah durian, tak ada salahnya menikmati durian khas lereng Gunung Semeru di kawasan ini sambil menikmati liburan akhir pekan Anda.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.